Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Tadi saya udah transfer sumbangan semester ini ke Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Oh iya Pak, tadi waktu saya telepon ke panti asuhannya untuk menyampaikan informasi ini.
Katanya Bu Astri sakit, Pak.
Dan udah 3 hari ini dirawat di rumah sakit karena demam berdarah.
Bu Astri sakit.
Iya, ibu juga kangen banget sama kamu, sayang.
Kamu sehat kan?
Iya, Bu Laras, maaf ya kami tiba-tiba datang ke sini.
Karena dari tadi kami menelpon Ibu Astri nggak diangkat-angkat.
Bu Asrinya ada?
Mohon maaf Ibu, Bu Asrinya lagi dirawat di rumah sakit karena sakit demam berdarah.
Lagi sakit ya, pantes kita telepon gak diangkat-angkat ya.
Berarti ibu cuma sendirian di sini ya, repot sekali.
Iya, begitulah, Bu.
Oh iya, Ibu ke sini ada keperluan apa, Ibu?
Tapi sebaiknya ibu tunggu di kantor aja.
Nanti biar saya urus anak anak dulu, setelah itu saya ke sana.
terima kasih ibu
Mari.
Ya.
Terima kasih ya, Bu.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Makasih.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Apa kira-kira hukuman yang pantas buat Elsa ya?
Sebenarnya yang pantas buat dia itu adalah penjara.
Tapi gue harus hargai juga keputusan Andin.
Selamat siang, Pak.
Tadi saya udah transfer sumbangan semester ini ke Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Makasih, Vel.
Tadi waktu saya telepon ke panti asuhannya untuk menyampaikan informasi ini.
Katanya Bu Astri sakit, Pak.
Dan udah 3 hari ini dirawat di rumah sakit karena demam berdarah.
Bu Astri sakit.
ya udah makasih infonya ya
ya sama sama pak
kalau gitu saya permisi
Yaudah, makasih infonya.
Ya, sama-sama Pak. Kalau gitu saya permisi. Iya. Kalau Bu Astri sakit kasihan juga anak.

Bu Laras pasti kewalahan jaga mereka.

Jadi begini Bu Laras, kedatangan kami ke sini karena ini Miss Erina, gurunya Reina, mau bicara dengan Ibu.
Begini, Bu, Kiddy House mau kunjungan ke panti asuhan ini dalam rangka membangun persahabatan dengan anak-anak panti di sini.
Tentu saja jika pihak panti mengizinkannya.
Kalau saya dengan senang hati bila mana anak-anak Kiddy House mau main ke sini.
Tapi saya meminta tolong sehari sebelum ke sini, tolong kabarin saya ya, biar saya siapkan anak-anak dulu.
Baik, Bu. Terima kasih banyak ya.
Bu Laras, Cahyo sama Doni berantem.
Ibu, mohon maaf saya nggak bisa lama-lama di sini karena saya benar-benar nggak ada yang bantuin hari ini.
Jadi saya urus anak-anak dulu ya, Bu.
Boleh, boleh, silakan, silakan Bu Laras ya.
Kasian sekali Bu Lara sendirian. Pasti dia sangat kerepotan.
Jadi seperti itu, Pak. Saya tadi udah bicara juga ke bagian administrasi, mereka sudah tahu bahwa makam ini kosong.
Jadi silahkan aja Pak, makam ini silahkan dibongkar.
Siapa tahu nanti bisa dipakai sama yang lain.
Ayo Kang, sebelah sana Kang.
Miris membayangkan selama ini aku dan Andin ziarah ke makam kosong ini.
Sementara cucuku sebenarnya ada di hadapan mata.
Allah, semoga setelah ini gak ada lagi kebohongan besar yang disimpan sama.
Kok lama banget sih pulangnya? Mama udah nungguin dari tadi di sini.
Tadi aku sama Oma sama Ancus sama Miss Elina mampir ke panti.
Tapi bupatinya sakit.
Iya, Bu Pantinya lagi sakit demam berdarah. Sudah 3 hari dirawat di rumah sakit.
Ya Allah, semoga cepat sembuh deh.
Udah sore, mandi yuk.
ya mas mandi ya
ya allah mandi
Senang.
Sekali Rena.
Terus gimana alergi kamu?
Sudah sangat jauh mendingan banget, Ma.
Udah gak mual-mual juga, udah gak pusing.
Aduh, alhamdulillah, syukur deh.
Tadi Elsa ngapain ya ke sini?
Elsa ke sini cuma mau minta maaf sama aku.
Supaya aku sama Mas Al juga tidak memberikan hukuman sama dia.
Ataupun masukin dia ke penjara.
Terus kamu maafin dia?
Aku harus melakukan itu, Ma.
Karena ada Mama Sarah yang bertekuk lutut di depan aku.
Meminta ampunan untuk kesalahan anak.
Aku melihat orang tua aku memperlakukan aku seperti itu.
Mama ngerti, Din.
Then again, apa yang Elsa lakukan itu sudah amat sangat keterlaluan.
Mama ngerti alasan kamu, tapi ini udah keterlaluan sekali.
Iya.
Aku juga gak akan biarin Elsa gitu aja.
Dan Elsa akan tetap dapat hukuman.
Tapi aku masih belum tahu hukuman apa yang pantas untuk dia.
Aku sama Mas Al juga masih mikirin.
Kamu tuh luar biasa sekali, Andin.
Kamu berhak untuk bahagia.
Aku juga sekarang udah bahagia kok, Ma.
Kan ada Mas Al, ada Mama, ada Rena.
Wah, anak baik.
Papa mau bicara sama kamu.
Kamu udah ketemu lagi sama Elsa?
Tapi kepala kamu harus dingin.
Bicarakan masalah itu baik-baik.
Perceraian itu jalan terakhir.
Untuk saat ini nggak mungkin.
Aku gak bisa mentolerir namanya perselingkuhan, Pak.
Apalagi udah terlalu sering aku maafin Elsa.
Kapan kira-kira foto Ricky sama Elsa itu diambil?
Kalau dari foto itu sih.
Pakaian yang Elsa pakai.
Itu waktu kita lagi di hotel.
Karena kalau aku perhatiin.
Mereka itu ketemu pas aku kunjungan proyek, Pak.
Dari beberapa dokumen foto yang.
Ada terlihat di belakang.
Salah satu foto yang ada gitu, Pak.
Kamu harus pastikan semuanya ya.
Jangan sampai kamu menyesal kemudian.
Papa ada benarnya.
Aku harus pastikan.
Ya udah kamu istirahat.
Kita ke Hotel Altair Star yang di Sentul itu ya.
Kita cek CCTV-nya sama-sama.